Anda pernah mendengar tentang kura-kura sulcata?
Reptil yang satu ini dikenal dengan ukurannya yang besar, fisik tangguh, dan umur panjang.
Mengutip dari berbagai sumber, sulcata berasal dari Afrika Utara, tepatnya di selatan Gurun Sahara.
Di gurun, kura-kura ini bisa menyatu dengan pasir karena cangkang dan kulitnya berwarna coklat kekuningan, serupa dengan warna pasir.
Satu ekor anak-anak kura-kura sulcata dibanderol 1 juta rupiah, sedangkan indukannya dijual 50 juta rupiah per ekor.
Masa pandemi seperti ini justru membuat penjualan melonjak.
Banyak warga memelihara sulcata sebagai hobi untuk mengisi waktu luang.
Karena sih untuk masa dia breednya itu cukup.
Cepat ya. Terus dan juga gampang banget dipiara daripada kura-kura yang lain.
Misalkan kayak Indian Star, terus Pardalis itu agak susah dirawat.
Meski berasal dari benua berbeda, ketenaran kura-kura raksasa ini sudah sampai ke tanah air.
Salah satu tempat pengembang biakan sulcata ada di Jakarta Barat.
Ini pagi hari dimulai dari yang hijau-hijau karena kita lagi nyari makan.
Dulu buat si kura-kura. Makan sehari 2 kali, kura-kuranya gede, jadi makannya harus banyak.
Sulcata berasal dari bahasa Latin sulcus.
Sulcus berarti alur atau garis yang dalam pada cangkang mereka.
Sulcata juga dijuluki spur tortoise karena memiliki taji berbentuk kerucut di paha belakangnya.
Ada beberapa yang tidak aktif, nggak mau nyari.
Makan ya atau nggak mau nyamperin, kita harus gotong.
Wah, berat, Pak.
Eh, berat serius.
Pak, gendongan bener kan begini?
Ini sama beras beratan dia.
Sulcata bisa bertahan selama beberapa pekan tanpa air dan makanan.
Tapi di peternakan, ia diberi makan dua kali sehari agar tumbuh optimal.
Nah, mumpung Sulcata sedang makan, kita bisa membersihkan kandang.
Lanjut, waktunya memandikan kura-kura raksasa ini.
Loh, loh, kok posisi sulcatanya dibalik, Mas eh?
Saya baru tahu kalau kura-kura bisa ditebalikan seperti ini.
Tapi jangan dibiarin terlalu lama, apalagi di bawahnya tuh sinar matahari langsung, dia bisa langsung dehidrasi ya.
Meski sudah ada kolam untuk berendam, kura-kura harus tetap dimandikan secara berkala karena ada beberapa kura-kura yang enggan masuk ke kolam.
Dah. Oke, caranya oke. Jangan sampai ngebanting, apalagi sampai ada hentakan, supaya dia tidak merasakan kaget ataupun sakit.
Mandi juga memberikan kesempatan kura-kura untuk menyerap kelembapan.
Saya ngeri di catel. Kura-kura gede banget.
Tuh kan tuh mulutnya tuh udah mangap-mangap tuh, kena jari lu.
Waspada juga, waspada.
Oke, putih udah bersih ya.
Ini biar nggak ketukar, ada namanya. Ini namanya putih.
Dah, Putih berjemur.
Sulcata menempati posisi ketiga sebagai kura-kura terbesar di dunia.
Setelah kura-kura raksasa Aldabra dan Galapagos di Ekuador.
Sulcata betina bisa tumbuh hingga 50 cm dengan bobot 60 kg.
Sedangkan jantan berukuran 80 cm dengan berat 100 kg.
Beban yang dapat ditopang oleh kura-kura hanya separuh dari tubuh mereka.
Jadi jangan diduduki ya.
Ada satu penyakit yang kerap menyerang kura-kura sulcata.
Penyakit ini membuat sulcata menjadi lemas, enggan makan, dan bisa berujung pada kematian.
Salah satu penyebabnya adalah suhu dingin seperti saat musim penghujan.
Sulcata dewasa termasuk petarung ulung.
Selain alasan teritori, sulcata jantan biasanya berkelahi untuk memperebutkan hak kawin dengan betina.
Lawan akan ditanduk menggunakan front scoot yang ada di bawah leher.
Meski bisa mencapai umur 150 tahun, sulcata hanya bertelur 3 kali dalam setahun.
Dengan jumlah 30 butir per fase peneluran.
Setelah masa inkubasi sekitar 10 pekan, telur akan menetas.
Makanan anak sulcata pun sama dengan induknya, sayur-sayuran.